Mayjen TNI Purnawirawan Kiflan Zein memenuhi panggilan pemeriksaan penyidik Bareskrim Polri Rabu pagi.
Kivlan akan diperiksa penyidik sebagai tersangka kasus dugaan makar.
Didampingi sejumlah kuasa hukumnya, Mayjen TNI Purnawirawan Kiflan Zain tiba di gedung Bareskrim Polri.
Jalan Trunojoyo, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan pada Rabu pagi.
Di hadapan sejumlah awak media, Kivlan mengaku siap menjawab pertanyaan yang diajukan penyidik.
Terkait dengan penahanannya, ia menyatakan akan menyerahkan sepenuhnya kepada penyidik Polri.
Kivlan dilaporkan oleh seseorang bernama Jalaluddin dengan nomor laporan LP garis miring B garis miring 0442 garis miring 5 garis miring 2019 garis miring Bareskrim pada 7 Mei 2019.
Dengan perkara pasal 15 tentang keamanan negara atau makar, Undang-Undang Nomor 1 Tahun 19.
Serahkan sama penyidik, saya nanti umpamanya dilanjutkan pemeriksaan dengan cara saya di luar atau saya di dalam, saya terima, nggak ada masalah. Berarti sudah siap, Pak ya? Hah? Berarti sudah siap. Udah siap, siap. Dan kita menyerahkan diri kepada apa, semuanya kita serahkan kepada penyidik dan kepada negara.
Kami melihat terlalu mengada-ada gitu ya. Karena unsur-unsur yang dinamakan atau definisi makar itu sangat tidak relevan dan sangat tidak terpenuhi.